Mio satu, Yamaha Mio sama-sama Matic.
Tembaga itu kalau motor yang tipe.
Inilah aksi Siswanto atau Sibun saat melakukan live streaming di akun YouTube-nya.
Tak canggung, pria berusia 38 tahun yang juga pemilik bengkel sepeda motor menyapa para pengikutnya.
Kita biasa gunakan punya Nek Suzuki gitu, kayak gitu teman-teman.
Aktivitas di bengkel sepeda motornya di Desa Kasegeran, Kecamatan Cilongok, Banyumas ini memang menjadi konten andalannya.
Karena di sinilah ia akan menjelaskan secara langsung kondisi sepeda motor milik konsumennya yang sedang diservis.
Tak perlu kamera kelas sultan. Untuk membuat konten, Sibun hanya menggunakan kamera pada telepon genggamnya saja.
Saya bisa tularkan ke rekan-rekan yang lain dengan tujuan agar generasi muda atau kawan-kawan muda di Desa Kasegeran bisa berkreativitas, berkarya.
Syukur bisa punya sumber penghasilan.
Ketenaran Sibun sebagai pembuat konten ternyata berdampak baik.
Ilmu yang ia miliki dibagikan kepada para pemuda di Desa Kasegeran demi mengangkat ekonomi warga. 30.
Pemuda desa kini aktif menjadi pembuat konten dan telah memiliki penghasilan dari konten yang dibuatnya.
Ini merupakan desa yang paling miskin di Kecamatan Cilongok dari sisi PAD-nya.
Dengan adanya MASIS ini saya berharap betul bahwa nanti bisa mendongkrak pendapatan asli desa.
Penghasilan sebagai pembuat konten tak bisa dipandang sebelah mata.
Dengan pemanfaatan teknologi dan informasi yang tepat, bisa merubah kehidupan secara ekonomi maupun sosial.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.